Sementara itu, Presiden Joko Widodo menepis kritikan terkait pemborosan anggaran saat persiapan pertemuan tahunan IMF World Bank Group 2018.
Jokowi menyebutkan pertemuan ini justru dapat membuat citra positif Indonesia di mata dunia.
Pertemuan tahunan Dewan Gubernur Dana Moneter Internasional atau IMF Bank Dunia 2018 di Bali mendapat kritikan dari sejumlah tokoh nasional.
Presiden Jokowi pun menepis hal itu.
Menurut Jokowi, pertemuan tahunan Dewan Gubernur Dana Moneter Internasional atau IMF Bank Dunia 2018 yang dihadiri 15.000 peserta jadi rebutan bagi negara-negara lain karena peserta yang datang memberi citra yang baik terhadap negara penyelenggara pertemuan. Tidak juga harus menyesuaikan diri dengan perkembangan ilmu pengetahuan dan suatu saat nanti jumlah administrasi secara khusyuk. Mari berjuang.
Anggaran pembuatan sejumlah sarana pendukung seperti pembangunan apron tambahan untuk parkir pesawat di Bandara Ngurah Rai Bali, menurut Jokowi juga bukan pemborosan karena apron akan terus dipakai.
Pembuatan terowongan di persimpangan jalan.
Untuk menghindari kemacetan juga bukan pemborosan karena akan terus dapat digunakan masyarakat Bali.
Ini ya yang perlu saya sampaikan ya, bahwa annual meeting sebesar itu, 15.000 yang datang, itu jadi rebutan semua negara, jadi rebutan semua negara.
Karena meeting seperti itu pasti memiliki dampak, paling tidak memberikan citra yang baik terhadap negara yang dipakai untuk.
Pertemuan itu pertama.
Yang kedua mesti yang ditanyakan anggaran.
Anggaran itu dipakai untuk memperluas apron di Bandara Bali.
Dipakai untuk membuat terowongan di persimpangan yang ada di Bali sehingga tidak macet.
Artinya itu juga nantinya setelah ini juga akan kita gunakan terus.
Terowongannya juga akan digunakan terus.
Kemudian apron untuk parkir pesawatnya, bandaranya juga dipakai.
Bukan sesuatu yang hilang.
Bahwa mereka, ya mereka itu membiayai dirinya sendiri kok.
Hotel juga membayar sendiri.
Ya kan, makan juga bayar sendiri.
Ya, kita harapkan ini justru akan memperkuat promosi kita untuk Bali, promosi kita untuk tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia.
Seperti pertemuan-pertemuan besar yang lain.
Jadi rebutan semua negara.
Presiden Jokowi juga yakin pertemuan tahunan Dewan Gubernur Dana Moneter Internasional atau IMF Bank Dunia 2018 di Bali.
Bakal membawa dampak baik bagi citra Indonesia di mata dunia.
Agus Supratman, Medan.